Kecil segini nih, hah? Segini saya.
Sampai sebesar ini, saya itu udah dianggap anak sendiri sama Kiai Amin.
Bahkan anaknya Kiai Amin sendiri nggak dianggap anak, malah saya yang dianggap anak.
Dianggap anak ya. Iya.
Berarti kalau ente anak, Ustazah Nurul juga anak kan ya.
Berarti adik kakak.
Kagak mungkin adik kakak masih dikawinin.
Langgar kodrat.
Ih, bagus dong. Kalau dianggap anak jadi anak menantu.
Kagak mungkin. Bagus apanya? Petambah aja.
Nyerah, nyerah, nyerah, nyerah!
Bakal bisa menang deh lawan Ustadz Musa yang mulia dasantun ini.
Silakan Pak Narji dimakan.
Nggak usah repot-repot, Nurul.
Gini Bang Narji.
Nurul tahu abang tuh dikirim Abah ke sini untuk memajukan pondok pesantren Kunanta.
Tapi ada baiknya Bang Narji ini jangan terlalu memaksakan caranya ya.
Justru cara saya itu.
Adalah yang terbaik. Kalau tidak, mana mungkin Kiai Amin mengamanahkan kepada saya untuk.
Memimpin pesantren ini. Bukan begitu, bukan? Iya.
Bang, tapi Bang. Tidak ada tapi-tapian. Tuh kan, Bang Narji. Kan.
Juga bilang itu panas. Kok nggak bilang dari tadi kalau airnya panas? Ya tadi Nurul mau bilang abang.
Tapi bilangnya jangan tapi-tapi ya.
Ya udah Pak Haji dimakan lagi kuenya.
Maupun santriwati, Ustadz akan sedikit memberikan tausiah tentang sikap sabar ya. Apa itu sabar? Sabar itu artinya
Berasal dari kata sobaru yasbiru yang artinya menahan. Dan menurut istilah, sabar itu adalah menahan diri dalam keadaan kesusahan, lisan kita untuk mencela.
Orang ataupun anggota tubuh kita untuk berbuat dosa.
Dan apabila kita mendapatkan musibah.
Maka respon pertama yang muncul adalah mengucapkan istirja.
Dan kalimat yang sejenisnya ya.
Maka dengan membaca kalimat itu kita akan tahu.
Kalau semuanya ini adalah milik Allah.
Semuanya adalah punya Allah.
Dan kita akan lebih rela dan bersabar lagi.
Atas segala setiap keputusan Allah Subhanahu wa taala.
Sampai di sini fahim tuh?
Baik, sekian tausiah dari Ustaz.
wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pasti aneh kagak ada saingan nih.
Udah pada tidur.
Tapi aneh yakin.
Pak Narji pasti masih santai.
Paling lagi baca-baca buku.
Ini kesempatan aneh untuk ngajak ngobrol-ngobrol.
Biar akrab gitu deh.
Sekalian aneh mau mempertegas.
Kalau aneh statusnya di sini.
Biar ane gampang dapet restu.
Menikah sama Ustazah Nurul.
Mau cari perhatian?
Mau meluluhkan hatinya Pak Narji.
Supaya direstuin untuk bisa nikah sama Ustazah Nuyuy.
Ada pantun mengatakan.
Nyari kutu ke pinggir selokan.
Hal itu tidak akan pernah saya biarkan.
Terus ane mau nanya sekarang gantian.
Ente ke sini mau ngapain?
Sebelum ente jawab.
Ane tahu jawabannya.
Ane tahu belang-belangnya ente.
Terus ente pikir ane bakal tinggal diam.
Saya ini Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Dengan kata-kata mulia dan santun.
Pasti akan lebih mudah bagi saya untuk melakukan hatinya Pak Narji.
Dan mendapatkan restu untuk menikahi Ustazah Nuyuy.
Sebelum ane menjawabnya.
Tolong turunkan pistolnya pelan-pelan.
Karena itu berbahaya.
Ane ilmunya jauh lebih tinggi daripada ente, kenapa?
Karena ane lulusan Kairo.
Abi aneh berteman dekat sama abinya Ustazah Nurul.
Saudaranya dia, saudaranya Pak Narji.
Berarti ane lebih gampang dapet apa? Dapet apa?
Pasti aneh yang direstuin.
Saya ini ikut Kiai Amin dari masih saya kecil segini nih.
Sampai sebesar ini, saya itu udah dianggap anak sendiri sama Kiai Amin.
Bahkan anaknya Kiai Amin sendiri nggak dianggap anak.
Malah saya yang dianggap anak.
Dianggap anak ya.
Berarti kalau ente anak, Ustazah Nurul juga anak kan ya.
Berarti adik kakak.
Kagak mungkin adik kakak masih dikawinin.
Langgar kodrat.
Ih, bagus dong.
kalau dianggap anak jadi anak penantu
Nyerah ini, nyerah.
Bakal bisa menang deh lawan Ustadz.
Musa yang mulia dasantun ini.
Assalamualaikum Pak Narji.
Saya tidak suka lagu Nina Bobo.
Terus sukanya?
Lagu Siti Badriah.
Lagi cantik ya?
Kamu ngapain malam-malam ada di depan kamar saya?
Ganggu orang tidur.
Maaf Pak Narji.
Yang berisik tuh sebenarnya bukan saya.
Yang berisi tadi Ustadz Jaki.
Mana Ustadz Zaki nggak ada?
Kamu yang ada di sini.
Ya, tadi ada di sini.
Sekarang udah pergi.
Kamu udah bohongin saya.
Tapi saya tahu bukunya di mana.
Saya ambil dulu ya.
Ingat baca doa dulu.
Sobri, please deh, baru juga nutupin mata.
Aku tuh nggak ngorok.
Ih, apa-apaan sih?
Udah tahu bukan oe.
Mungkin itu si Ismail.
Ya Allah, kalau aku tidurnya.
Suaranya sih dari luar.
Jangan-jangan ada maling lagi di.
Kunanta ini.
Suara dari luar.
Kita keluar.
Yuk kita cek.